Banjirop yang melumpuhkan pelabuhan Tanjung Mas Semarang, Jawa Tengah sejak Senin lalu.
Mendapat perhatian serius dari pemerintah pusat.
Rabu sore, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono meninjau lokasi tanggul laut di Pelabuhan Tanjung Mas.
Yang sedang diperbaiki oleh tim gabungan dari Polri, TNI, BPBD, Pelindo, dan Balai Besar Wilayah Sungai Pemali Juwana.
Munculnya gelombang pasang air laut setiap siang hingga sore hari.
Dianggap menjadi kendala proses pembuatan tanggul laut dengan ribuan sak pasir ini.
Sehingga diperlukan banyak pompa untuk membuang air laut yang masuk area pabrik tempat tanggul laut didirikan.
Selain mendapat tambahan pompa dari Kementerian PUPR.
Truk trailer akan dikerahkan pihak TNI guna mengangkut karung pasir ke lokasi tanggul laut.
Dan jumlah personil ditambah untuk bekerja pada saat gelombang air laut surut.
Penanganannya kita tutup itu dulu, kemudian kita pompa.
Kalau sudah kita pompa dia surut, baru kita masukkan material yang benar, geobagnya, geoboxnya.
Saya tutup dengan agak permanen.
Ini kita tangani juga di Sunda Kelapa, Jakarta.
Tapi sementara ini karena nggak bisa masuk dari darat, kita harus dari laut dengan sandbag-sandbag kecil ini. Nah, ini.
Tadi sudah coba berdiskusi bagaimana caranya supaya tanggul yang jebol itu segera bisa tertutup.
Salah satunya kita menggunakan truk trailer yang mungkin baknya tinggi, kurang lebih 1 sampai 1,5 meter.
Sehingga pasir-pasir ini, karung-karung pasir ini bisa kita letakkan di bak dan langsung kita dropping di lokasi di mana jebolnya tanggul tersebut.
Seperti diketahui, jebolnya dua tanggul.
Laut membuat banjir bandang rob di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang sejak Senin lalu.
Genangan rob yang mencapai tinggi 1 hingga 1,5 meter.
Membuat sedikitnya 20 pabrik di kawasan industri Pelabuhan Tanjung Mas berhenti beroperasi dan meliburkan karyawan.
Karena hampir seluruh bagian pabrik tergenang banjirop.
Damar Sinuko, Semarang.